Calon Gubernur Kalimantan Barat dari PDI Perjuangan, Caroline Margaret Natasa.
Menyebut isu SARA yang ditujukan kepada dirinya karena bukan beragama Muslim.
Adalah bentuk penodaan dan mencabut hak rakyat untuk memilih pimpinan.
Menurut Karolin, memilih pimpinan atau memilih pemimpin harus dilihat dari kualitas.
Jangan dilihat dengan isu SARA.
Caroline menegaskan penunjukan dirinya untuk maju sebagai calon gubernur Kalimantan Barat.
Adalah hasil dari kaderisasi partai yang dirintisnya.
Nggak usah pemilu kalau gitu.
Saya hal seperti itu mengekang hak masyarakat.
Sehingga masyarakat berhak memiliki pilihan.
Mana pimpinan yang mereka percaya, mana pimpinan yang memiliki kualitas.
Adanya berkembang isu seperti itu menodai dan mencabut hak rakyat untuk memilih pimpinan.
Sehingga menurut saya itu adalah isu yang tidak bertanggung jawab.
Sebelumnya Presiden Joko
Jokowi berpesan agar masyarakat tidak mudah diadu domba karena pilihan politik.
Apalagi menyangkut sentimen SARA.
Sementara itu analis politik masih menilai isu SARA akan tetap dipakai.
Untuk pola pemenangan di pilkada bahkan di pilpres mendatang.
Keprihatinan ini disampaikan Presiden Jokowi saat membagikan sertifikat tanah di Pontianak, Kalimantan Barat.
Presiden berpesan agar masyarakat tidak mudah diadu dan dipanas-panasi terkait masalah SARA.
Yang bisa menimbulkan perpecahan.
Presiden mengingatkan bahaya SARA jika dipakai dalam politik.
Bisa berujung pada konflik horizontal.
Saya titip, saya ingin mengingatkan bahwa pilkada itu hanya 5 tahun sekali.
Saya titip, jangan sampai rakyat, saudara-saudari diadu-adu, dipanas-panasi.
Oleh sebab itu jangan sampai ada sengketa, ada pertikaian yang namanya antar agama atau antar suku di Indonesia.
Kita demokrasi, pilihan politik beda nggak apa-apa.
Tapi jangan kita menjadi tidak rukun, menjadi kita tidak bersaudara lagi.
Sementara itu analis politik Yunarto Wijaya berpendapat isu SARA tetap akan dimainkan pada Pilkada serentak 2018.
Bahkan hingga pemilu presiden 2019.
Isu sara menurutnya bahkan sudah berlangsung sejak pemilu Presiden 2004.
Dan dimainkan oleh sekelompok orang yang menjadi peternak politik.
Yang merasa itu efektif untuk memenangkan jagoannya.
Saya bisa simpulkan.
Menyimpulkan bahwa isu ini akan digunakan oleh sekelompok orang.
Tetapi efektivitasnya saya tidak meyakini akan meledak seperti apa yang akan terjadi pada Pilkada DKI kemarin.
Dan apakah itu akan kemudian berlanjut sampai 2000.
Menurut saya polanya akan sama sampai Pilpres nanti, pola yang dimainkan di 2014, 2017 akan coba dimainkan.